Dan untuk mengetahui kondisi terkini banjir di Bekasi, kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Ruli Kurniawan dari Kompleks Perumahan Dosen IKIP Jati Keramat, Bekasi, Jawa Barat.
Seberapa mengkhawatirkan kondisi malam hari ini di sana, Ruli?
Ya, Alvito, memang hingga saat ini situasi di wilayah Komplek Dosen IKIP Jati Kramat Bekasi ini
Warga nampaknya juga masih terus terlihat di jalan-jalan untuk sekedar membersihkan jalanan dan juga teras juga halaman rumah mereka.
Karena sekitar siang tadi ketika hujan sudah mulai berhenti, nampaknya air di wilayah muka air di wilayah Dosenk ini sudah mulai masuk turun.
Dan mereka sekarang sudah mulai bersih bersih dan sudah terlihat adanya warga yang beraktivitas menggunakan sepeda motor mereka.
Karena sebelumnya memang ketinggian muka air ada di wilayah ini mencapai 1,5 meter.
Dan Anda lihat belakang saya ini memang.
Cukup gelap dan nampaknya juga hujan masih terus ada di sini.
Namun tidak selebat dari malam kemarin.
Dan warga juga mengatakan wilayah komplek Dosen IKIP ini memang pemukiman yang setiap tahunnya memang kerap dilanda banjir ketika memang intensitas hujan sedang tinggi.
Dan dengan kondisi ini ada beberapa upaya yang dilakukan untuk bisa dibilang mereduksi atau mereduce tingginya muka air ketika curah hujan sedang tinggi di wilayah ini.
Yang pertama adalah dengan adanya dibangunnya rumah pompa untuk mengurangi tinggi muka air ketika banjir melanda wilayah komplek dosen IKIP ini.
Dan yang kedua juga dibangunnya ada tanggul ataupun wilayah resapan, bisa dibilang sebagai penampung curah hujan yang tinggi.
Supaya nanti tidak semua air terlimpah ke komplek ataupun ke perumahan warga.
Dan sejak tadi siang saya melihat ada beberapa perahu karet yang diterjunkan oleh BNPD Kota Bekasi.
Dan juga dari bisa dibilang donatur ataupun juga warga sekitar.
Ya, untuk mengevakuasi warga yang berada di wilayah perumahan yang memang tidak bisa keluar dari rumah mereka.
Apabila mereka ingin beraktivitas keluar dari komplek.
Dan tidak hanya itu, juga banyak juga warga yang berniat atau memilih untuk tinggal di lantai dua rumah mereka.
Dibandingkan mereka harus keluar ataupun mengungsi ke sejumlah tempat pengungsian yang berada di luar wilayah komplek dosen IKIP ini.
Dan karena kalau tadi saya melihat.
Bagaimana situasi di komplek dosen IKIP ini.
Yang memang bisa dibilang salah satu pemukiman dengan tinggi muka banjir yang paling tinggi.
Rumah-rumah di sini memang sudah ditinggikan.
Alvito juga pemirsa, sekitar 50 hingga 1 meter dari permukaan jalan.
Dan juga sudah banyak rumah direnovasi hingga dua tingkat.
Ini memang merupakan antisipasi dilakukan oleh warga.
Apabila memang hujan dengan intensitas tinggi datang dan bisa berakibat banjir yang cukup lama.
Iya, bagaimana kemudian
Upaya yang dilakukan oleh pemerintah setempat.
Apakah sudah ada reaksi?
Ya, ketika memang dinyatakan memang wilayah khususnya dari Komplek Dosen IKIP ini.
Mengalami banjir yang cukup tinggi.
Dan cukup panjang intensitasnya ataupun waktu banjirnya ini.
Memang sudah ada beberapa upaya yang dilakukan atau bantuan yang diberikan.
Baik dari BNPB maupun dari Pemkot Kota Bekasi.
Antara lain adalah di adanya logistik ataupun bahan makanan ataupun instan.
yang kemudian juga ada
Adanya perahu karet untuk mengevakuasi warga.
Dan yang ketiga juga didatangkan mobil pompa oleh BNPD Kota Bekasi.
Untuk bisa bilang semakin mempercepat surutnya banjir di wilayah ini.
Dan yang penting juga Alvito serta pemirsa.
Tidak hanya harta benda yang hilang akibat bencana banjir.
Khususnya di komplek dosen IKIP ini.
Karena tadi siang saya mendapat informasi bahwa ada satu orang remaja.
Hengki yang berusia 16 tahun.
Yang ketika pukul 1 pun setengah dua tadi sedang bermain di sekitar waduk.
Dan hingga saat ini masih belum bisa ditemukan.
Dan sekarang saya sudah bersama dengan salah satu perwakilan keluarga.
Yaitu Paman Hengki.
Dan Pak Antoni bisa diceritakan sedikit.
Ketika hujan sedang deras-derasnya pada pukul 1 siang.
Di mana keponakan Anda bermain ataupun mencari ikan ya Pak ya.
Di sekitar waduk ataupun di resapan ini.
Dan bagaimana sebenarnya ceritanya?
Hingga akhirnya Hengki tidak bisa ditemukan hingga saat ini.
Ceritanya kan gini, Pak.
Itu anak itu kan cari ikan.
Cari ikan sebanyak dua orang.
Ya udah dua orang itu kemungkinan dipleset.
Udah dipleset, ditolong sampai 2-3 kali nggak ketolong.
Akhirnya langsung nyelam ke dalam danau sampai.
Sampai sekarang juga belum ketemu.
Ya, memang hingga saat ini memang juga masih terlihat adanya upaya.
Dari tim personil dari BNPB.
Juga dari kepolisian.
Dan juga ada warga yang masih terus berusaha untuk mencari.
Keberadaan dari Hengki ini ya Pak ya.
Dan kira-kira warga akan.
Keluarga akan terus berada di sekitar waduk ini.
Juga ikut mencari keberadaan Hengki?
Bu, ini ada yang lagi dicari.
Malah juga sekarang ada yang lagi ngaji, Pak.
Tuh ya.
Memang harapannya memang bagaimanapun cepat ditemukan Hengki.
Dan bisa dibilang memang ini adalah salah satu.
Sebenarnya salah satu warning call.
Buat pemerintah khususnya.
Mungkin bisa bilang cukup hal yang biasa oleh warga sekitar sini.
Namun bagaimanapun tidak hanya harta benda.
Namun juga jiwa pun juga bisa tergadaikan.
Dengan adanya bencana banjir seperti ini.
Dan sudah sepatutnya juga pemerintah.
Alvito juga pemirsa.
Bisa berupaya untuk meminimalkan.
Terjadi bencana banjir khusus di wilayah Bekasi.
Baik dari penyiapan infrastruktur.
Drainase yang cukup baik.
Supaya banjir bisa diminimalkan.
Dan juga bagaimana.
Pengfungsian rumah pompa.
Juga terus dilakukan di wilayah-wilayah.
Yang memang terus menjadi.
Wilayah-wilayah langganan banjir khusus di
Bekasi dan juga jalanan.
Ini cukup penting, tadi saya juga.
Ketika saya melihat wilayah Kota Bekasi.
Tidak hanya pemukiman yang terendam banjir.
Bahkan jalan-jalan ataupun jalan-jalan protokol.
Di wilayah Bekasi.
Terutama di wilayah Kiai Nur Ali.
Maupun di Jalan Raya Kalimalang.
Juga terendam banjir.
Akibatkan terputusnya akses jalur pengguna jalan.
Dan juga banyak kendaraan yang mogok.
Dan ini adalah PR-PR dari pemerintah.
Supaya nanti bencana banjir tahun ke depan.
Bahkan dihilangkan dari wilayah Kota Bekasi.
Dan juga harusnya juga di sekitar Jabodetabek.
Karena memang sekarang juga.
Kita masih belum harus juga.
Karena melihat dari bagaimana cuaca saat ini.
Di mana hujan masih terus ada.
Dimungkinkan mungkin besok juga.
Masih akan ada curah hujan.
Mengguyur wilayah Bekasi.
Dan juga buat Bapak.
Mudah-mudahan cepat ditemukan.
Dan mungkin juga teman-teman juga masih terus berusaha di sini. Iya.
Terima kasih, Pak Karya.
Terima kasih atas laporannya.